Ya, semakin banyak ya tempat wisata halal, make up halal. Tetapi kapan nih menghalalkan si dia?
Dan berbicara mengenai yang halal-halal, seperti apa sebenarnya suasana
Tadi kita sudah melihat bagaimana tempat pariwisata halal di Turki dan kita juga sudah terhubung dengan salah seorang warga Indonesia yang bermukim di Istanbul, Turki.
Ada Fardal Yilmaz di sana. Assalamualaikum, selamat pagi waktu Indonesia.
Fardal, berbicara mengenai Turki di bulan Ramadan, bagaimana kondisi cuaca di Istanbul saat ini?
Waalaikumsalam, Mas Rian. Alhamdulillah saat ini kalau di sini masih malam ya, Mas.
Baru pulang salat taraweh ini.
Baik, baru pulang sholat taraweh ya? Iya. Cuaca di sana seperti apa sih?
Sekarang cuaca mulai panas karena sudah spring, tapi kadang-kadang masih hujan, kadang sekali-sekali hujan.
Dan agak berangin, tapi panas juga, panas tapi agak berangin gitu.
Saat ini jadi puasanya panas dan panjang.
Berapa jam kurang lebih puasanya di sana?
Jam ya, 3 jam lebih panjang dibandingkan Indonesia.
Bagaimana sih kesannya berpuasa lebih dari waktu yang biasanya mungkin dialami di tanah air?
Sudah berapa lama menjalani durasi puasa sepanjang ini?
Saya alhamdulillah sudah 7 tahun, baru 7 tahun sih, teman-teman yang lain juga banyak lebih banyak.
7 tahun, Mas, masuk tahun ke-8 sekarang.
Alhamdulillah di sini sudah terbiasa, jadi dinikmati aja.
Dinikmati, yang menyedihkan aja sih yang bukanya nggak pakai kolak.
Nggak ada kolak pisang, nggak ada kolak mas.
Nggak ada kolak ya. Berarti 7 tahun, 8 tahun. Nggak ada.
Selain puasa Ramadan juga puasa kolak ya.
Terus apa nih?
Bukaan puasa khasnya di sana yang dilakukan mungkin oleh masyarakat Indonesia yang menjalankan puasa di sana.
Apa nih takjil khasnya kalau dari Turki? Istanbul khususnya.
Kalau masyarakat, kalau kita orang yang Indonesia, warga Indonesia, ya biasa bikin kita buat takjil kita sendiri ya.
Masak sendiri karena agak sulit kan kalau di sini.
Tapi kalau masyarakat Turki buka puasanya itu.
Khas harus ada itu roti, roti bentuk mereka bilangnya pide gitu ya.
Khusus Ramadan itu keluarnya bulat seperti pizza.
Roti, terus harus mereka nggak pakai takjil, Mas, kalau buka puasa di sini.
Buka puasanya langsung makan, ada roti terus ada bubur namanya corba.
Lalu ya itu makanan besar langsung harus ada, biasanya harus ada salad.
Saladnya itu mereka bilangnya di sini yang khas itu suka bikin namanya coban salata atau.
Langsung makan besar, tapi yang harus ada biasanya ya itu sup, sup.
Kalau kita sih Indonesia lihatnya kayak krem sup ya, gitu.
Dan ada roti itu, roti khas khusus kalau Ramadan.
Kalau kita kan nggak pakai manis-manis, ya pakai kurma pasti bukanya ada.
Dia nanti makan manisnya itu setelah makan besar.
Baik, makan manisnya setelah makan besar ya.
Berarti nggak ada gorengan.
Makan Gorengan. Utama.
Ya, gorengan nggak menjadi menu utama ya.
Semua kangen gorengan.
Ya, Pak Fadal, saya juga sering mendapat cerita ya mengenai serunya Ramadan di Masjid Sultan Ahmed.
Seperti apa sih sebenarnya keseruannya di Masjid Sultan Ahmed atau juga yang sering disebut sebagai Blue Mosque ini ya?
Oh ya, di Blue Mosque itu karena itu center dan di situ kan pusat semua orang banyak.
Nah, kalau di Sultan Ahmed itu setiap Ramadan seperti ini.
Di halaman Sultan Ahmed itu ada disediakan bangku-bangku banyak dan ada semacam bazar juga.
Jadi masyarakat bisa datang ke sana berbondong-bondong bawa makanannya sendiri, lalu makan bersama-sama di situ buka puasa.
Setelah itu baru mereka tinggal masuk ke Blue Mosque untuk sholat tarawih, sholat maghrib, dan kalau mau lanjut sholat tarawih gitu. Gitu.
Seru, rame, dan mereka bawa.
Apa kan.
Sekarang cuaca bagus ya, maksudnya spring gitu kan.

Pemerintah menyediakan bangku-bangku, mereka datang, itu seru di situ. Di situ suasananya kalau di Sultan Ahmed, Mas.
Baik, ramai berarti ya.
Tapi kalau mengenai tradisi dari masyarakat Indonesia yang ada di Istanbul, apakah juga kerap membuat acara buka puasa bersama? Ramai, ramai. Biasa.
Itu biasanya berada di Ramadan keberapa ya untuk pelaksanaan?
Buka puasa bersama antar masyarakat Muslim Indonesia yang ada di Istanbul.
Alhamdulillah, karena kita di Istanbul sangat beruntung dan banyak, dan kita punya kantor Konsulat Jenderal Republik Indonesia Istanbul.
Itu selalu mengadakan, kemarin kami hari Minggu sudah mengadakan buka puasa bersama pertama.
Jadi setiap hari Sabtu, setiap akhir pekan.
Jadi kita nanti akan ada 4 kali ya.
Empat kali buka bersama.
Yang diselenggarakan oleh KJRI Istanbul di bawah pimpinan Bapak Konjen kami yang luar biasa, Pak Heri Sudrajat.
Itu yang menyelenggarakan bekerja sama bersama kita masyarakat Indonesia Istanbul, pelajar Persatuan Pelajar Indonesia Istanbul, dan beberapa organisasi masyarakat lainnya.
Jadi kita ke situ.
Dan pada saat itulah kita pasti mengharapkan adanya gorengan, adanya takjil.
Itu di situ kita makannya. Baik.
Makan ala Indonesia pokoknya.
Berarti masih ada beberapa kesempatan lagi ya.
Soalnya tadi 4 kali ya dibuat acara buka puasa bersama ya.
Baik, Viral Yilmaz, terima kasih sudah berbincang di Viral Ramadan.
Selamat melanjutkan Ramadan di sana.
Dan kirimkan salam kami bagi masyarakat Muslim Indonesia lainnya yang ada di Istanbul.
salam buat indonesia juga
selamat berpuasa untuk hari ini
semoga semua lancar
terima kasih mas rian